Ucapkan permohonan maaf saya kepada Shane Lukas, teman saya yang tidak mengetahui apa pun tentang permasalahan ini, namun harus bermasalah dengan hukum. Saya tidak menyangka perbuatan saya telah menempatkan kita.
Dalam situasi yang sangat sulit.
Yang sering kita lihat di lapas.
Yaitu kami yakin bisa berubah.
Menjadi dogma kepada kita.
Sehingga perubahan ke arah.
Yang lebih baik itu dapat terjadi.
Kepada Tuhan agar kita.
Mendapatkan putusan yang seadil adilnya.
Dalam permasalahan ini.
Yang setulus-tulusnya kepada masyarakat luas.
Dan pihak terkait yang mendapatkan.
Dampak langsung maupun tidak langsung.
Atas perbuatan yang saya lakukan.
Semoga kesalahan yang saya lakukan.
Menjadikan saya lebih baik.
Majelis Hakim yang mulia.
Dampak yang terjadi atas perbuatan.
Tak pernah terpikirkan peristiwa itu.
Seumur hidup sedikit pun.
Saya tidak pernah menyukai kekerasan.
Bahkan memiliki suatu niat.
Atau pikiran untuk melukai seseorang.
Tak pernah terbayangkan.
Saya dapat melakukan kekerasan.
Yang seharusnya tidak ada.
Dalam pertemuan itu.
Saya sungguh menyesali kejadian itu.
Karena memang pada dasarnya.
Tidak ada niat atau rencana.
Untuk melakukan kekerasan itu.

saya tidak pernah mencari kekerasan
Bahwa kurangnya pengendalian emosi dan amarah.
Yang secara spontan meluap begitu cepat.
Tanpa sedikit pun pertimbangan.
Saat kejadian itu.
Emosi saya telah mendahului akal sehat saya.
Kebijaksanaan majelis hakim yang mulia.
Untuk tidak tergiring dengan opini negatif.
dan mencari kekerasan
Dari publik dalam memeriksa.
Dan mengadili perkara ini.
Sehingga tercipta keadilan.
Berdasarkan kepantasan dan kelayakan.
Majelis Hakim yang mulia.
Pada kesempatan ini.
Saya juga ingin menyampaikan rasa kecewa.
Atas tuntutan jaksa penuntut umum.
Yang menuntut dengan pidana maksimal.
Tanpa sedikit pun.
Mempertimbangkan alasan-alasan yang meringankan.
Seumur hidup saya.
Saya belum pernah sekalipun.
Bermasalah dengan hukum.
Dengan usia saya yang masih 19 tahun.
Bahwa saya kurang bijak.
Dalam mempertimbangkan resiko jangka panjang.
Di mana seharusnya emosi dan amarah.
Menjadi suatu cobaan.
Dan tantangan untuk dikalahkan.
Pada usia muda ini.
Bahwa saya masih dapat.
Memperbaiki diri menjadi jauh lebih baik.
Dengan meninggalkan cara-cara hidup.

Dan berubah menjadi pribadi yang baru.
Untuk menyongsong masa depan yang lebih baik.
Majelis Hakim yang mulia.
Saya mempunyai pendapat.
Bahwa hukuman yang dijatuhkan.
Pada seseorang yang melakukan tindak pidana.
Bertujuan untuk membina.
Agar orang itu dapat sepenuhnya.
Bertobat, dan berubah menjadi pribadi.
Yang lebih baik.
Bukan untuk membinasakan.
Atau menghancurkan seluruh hidupnya.
Dengan penuh harapan.
Dengan usia saat ini.
Saya masih dapat.
Dan menggapai masa depan.
Yang lebih baik untuk hidup saya kelak nanti.
Saya mengucapkan terima kasih kepada.
Lembaga Pemasyarakatan Salemba.
Yang telah memberikan pembinaan.
Dengan baik kepada saya.
Untuk melakukan pertobatan.
Dalam penjara ini.
Bahwa banyak keluarga yang saya cintai.
Atas perbuatan yang saya lakukan.
Penghukuman tersebut telah datang.
Maupun tidak langsung.
Ketika mendengarkan adanya berita.
Yang kebenarannya tidak dapat dipertanggungjawabkan.
Dengan menyebut bahwa saya telah melakukan.
Menghalalkan segala cara.
Untuk mencapai suatu tujuan.
Dan menyatakan saya mempunyai kekebalan hukum.
Yang bersifat negatif lainnya.
Tujukan kepada keluarga saya.
Sehingga menimbulkan rasa kebencian.
Yang meluas terhadap saya dan keluarga.
Majelis Hakim yang mulia dapat mempertimbangkan.
Penghukuman-penghukuman yang telah saya terima.
Pada kesempatan ini.
Saya juga ingin menyampaikan.
Bahwa saya sangat terkejut.
Ketika mendengar jumlah restitusi.
Yang disampaikan jaksa penuntut umum.
Sejak awal kejadian.
Pertanggungjawaban atas kerugian.
Yang dialami keluarga korban.
Menjadi suatu beban moral.
Dengan jumlah restitusi yang sangat besar tersebut.
Maka dengan itikad baik.
Sesuai dengan kemampuan dan kondisi saya.
Saya sedang menjalani hukuman pidana.
Belum mempunyai penghasilan.
Dan tidak memiliki harta apa pun.
Saya memohon kepada majelis hakim yang mulia.
Agar dapat mempertimbangkan hal ini.
Sesuai dengan kondisi saya.
Dan hukum yang berlaku.